Sementara itu, untuk membantu warganya memantau titik kemacetan Kota Bandung,
Pemerintah Kota Bandung memiliki aplikasi pantauan lalu lintas.
Namun aplikasi ini masih memerlukan penyempurnaan agar dapat berfungsi optimal.
Warga Kota Bandung kerap mengeluh soal kemacetan lalu lintas.
Dinas Perhubungan Kota Bandung kemudian mengembangkan aplikasi bernama IndoHub.
Untuk membantu warga memantau dan menghindari titik-titik kemacetan.
Aplikasi ini berfungsi mengecek kondisi lalu lintas melalui kamera pemantau.
Yang tersebar di 40 titik di Kota Bandung.
Secara visual dia tahu kondisi di mana yang macet, di mana yang enggak.
Itu untuk redistribusi lalu lintas gitu ya.
Itu awalnya, kemudian kita bisa chatting, menyampaikan ada masalah di lapangan seperti apa.
Nah, yang kedua tuh sekarang lagi disusun tuh kayak blast gitu.
Jadi nanti operator itu tinggal menginformasikan di sini macet, di sini enggak. Dan
Warga juga bisa melaporkan berbagai peristiwa melalui aplikasi ini.
Misalnya kebakaran, dan tersambung langsung dengan Dinas Pemadam Kebakaran.
Dan Penanggulangan Bencana Kota Bandung.
Cukup dengan memotret dan menuliskan keterangan di bawahnya.
Sekarang saya akan mencoba menggunakan aplikasi ini.
Ternyata hasilnya belum seperti yang diharapkan.
Salah satu contohnya adalah ketika saya ingin melihat salah satu titik kepadatan di Kota Bandung.
Di kawasan Tamblong misalkan.
Tidak ada informasi yang bisa saya dapatkan.
Begitu pula dengan titik lainnya.
Saya akan perlihatkan kepada Anda di titik lainnya.
Yang kerap kali terjadi kepadatan di kawasan Otista misalnya.
Sama dengan titik-titik lainnya, tidak ada informasi yang bisa saya dapatkan.
Hanya saja gambar berwarna abu terkait dengan apakah macet atau tidak kawasan tersebut.
Kepala Dinas Perhubungan Kota Bandung mengakui masih ada beberapa kekurangan pada Indohub.
Dan akan terus memaksimalkan aplikasi ini.
Sementara beberapa warga Kota Bandung yang saya temui
Mengaku belum memanfaatkan aplikasi Indohub.
Saya sendiri sih baru tahu ya aplikasi itu.
Terus belum pernah nyobain.
Kalau misalnya aplikasinya memang dia servernya bagus.
Terus kira-kira apa ya, nggak sering down sih menurut saya bisa membantu.
Karena saya kan bukan orang Bandung asli.
Jadi kalau buat orang-orang seperti saya yang bukan orang Bandung asli.
Terutama nggak tahu jalan, terus nggak tahu juga titik-titik macet di Kota Bandung.
Bisa membantu banget.
Tapi alangkah lebih baiknya kalau misalnya.
Lebih diperbaiki lagi aplikasinya.
Pengen tahu dulu sih itu tentang apa IndoHub itu.
Kalau nginstal sih belum pernah, baru lihat aja.
Saat ini IndoHub baru bisa diunduh di ponsel pintar berbasis Android.
Nantinya, aplikasi ini akan menerima dana operasional.
Sebesar 100 hingga 150 juta rupiah per tahun.
Yang diambil dari APBD Kota Bandung.
Selain Dinas Perhubungan dan Dinas Pemadam Kebakaran dan Penanggulangan Bencana,
Dinas-dinas layanan masyarakat lainnya juga akan terhubung di aplikasi ini.
Kiki Haryadi, Bandung.